Berdasarkan data Kemenparekraf, hingga 14 Maret terdapat 6.492 kamar yang masih belum terisi di kawasan Lombok.
Kamar-kamar yang belum terisi terdiri dari hotel berbagai kelas, hunian wisata, homestay, hingga 1.300 unit glamping yang berada di kawasan Mandalika.

Akan mengirimkan 8 food truck bekerja sama dengan UMKM yang telah diseleksi untuk mencukupi kebutuhan makanan bagi para penonton MotoGP dengan kisaran harga antara Rp25.000 hingga Rp100.000 per porsi.
Dan Rabu besok Presiden Joko Widodo direncanakan akan memimpin parade pembalap MotoGP di Jakarta.
Tentunya akan semakin meningkatkan gaung.
Semangat optimisme kita untuk menyambut MotoGP yang mudah-mudahan juga harapannya akan membangkitkan ekonomi kita.
Tidak tertutup kemungkinan tahun ini juga akan ada beberapa event internasional yang bisa diundang.
Jadi dampaknya ini akan bertahap, bertingkat, dan berkelanjutan.